Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menjatuhkan vonis 4 tahun penjara kepada terdakwa Meti Kapantow.
Dalam kasus penganiayaan asisten rumah tangga asal Pemalang Siti Khotimah.
Kita sudah terhubung dengan Lita Anggraini yang merupakan Koordinator Jaringan Nasional Advokasi Pekerja Rumah Tangga.
Atau Jala PRT. Selamat sore, Bu Lita.
Bu Lita kemarin juga hadir dalam persidangan.
Baik, Bu Lita juga kemarin hadir dalam persidangan.
Di mana vonis terhadap para terdakwa ini sama dengan tuntutan jaksa penuntut umum ya.
Ada 4 tahun penjara terhadap dua terdakwa, kemudian lainnya 3,5 tahun.
Kalau melihat vonis ini, apakah sudah dinilai cukup adil dan sesuai dengan undang-undang yang berlaku?
Pertama, Jalan melihat bahwa vonis ini tidak mencerminkan rasa keadilan, sensitivitas terhadap korban.
Jadi vonis ini berpihak sekali pada pelaku kekerasan.
Dan itu tidak.
Membuat suatu efek jera terhadap berbagai bentuk kekerasan yang terjadi pada pekerja rumah tangga.
Yang selama ini seperti gunung es yang kita tidak tahu terjadi di rumah-rumah ya.
Seperti kasusnya SK 6 bulan, yang lain juga ada 9 tahun, 5 tahun.
Terus yang kedua, dari dakwaan JPU dan juga yang dibacakan oleh putusan majelis hakim dalam sidang kemarin.
Jelas menunjukkan bahwa ada.
Tindak pidana yang itu tidak dimasukkan di dalam dakwaan.
Dan yang dibacakan baik itu oleh majelis hakim.
Pertama, TPKS ya, undang-undang TPKS, karena jelas bahwa apa namanya korban juga mengalami kekerasan seksual.
Dan jelas di situ tindak pidana paling lama adalah 12 tahun.
Nah, belum kemudian juga.
Dari TPPO karena korban juga korban dari tindak pidana perdagangan orang.
Juga harusnya itu juga dimasukkan.
Kemudian undang-undang pidana pengeroyokan.
Karena di sini ada penganiayaan dan sebenarnya terjadi juga peroyokan, itu berat.
Jadi kemudian juga dalam PKDRT juga yang disebutkan harusnya juga semua ya.
Nah, kemarin yang dalam proses hukumnya dan hingga bacaan putusan.
Mengecualikan tindak pidana yang sudah dilakukan oleh pelaku.
Dan hukuman 4 tahun dengan brutalisme yang dilakukan oleh pelaku.
Itu sama sekali tidak mencerminkan satu.
Sensitivitas daripada para aparat penegak hukum.
Baik itu kejaksaan ataupun majelis hakim di PN Jakarta Selatan.
Dan itu menggambarkan bahwa memang PRT selama ini menjadi satu.
Bekerja dalam situasi perbudakan dan dianggap.
Yang memprihatinkan, disesalkan bahwa negara belum hadir karena belum ada undang-undang.
Dan dalam proses hukum juga tidak diakomodir bagaimana keadilan itu terjadi pada pekerja rumah tangga.
Belum kemudian hak-hak khotimah yang tidak dipenuhi ya.
Baik itu upahnya.
Jadi itu berbagai tindak pelanggaran yang dilakukan oleh pelaku.
Dan kami juga mengkritisi soal restitusi yang 275 juta itu tidak mencerminkan bagaimana dari derajat ya.
Derajat penderitaan korban baik secara
Material, imaterial, karena brutalisme itu dan juga soal.
Bagaimana soal kekerasan seksual yang terjadi?
Dan juga masa depannya, traumanya yang berkepanjangan.
Dan sampai sekarang SK masih mengalami kesakitan.
Dia tidak bisa duduk dengan.
Untuk duduk pun juga kesulitan, kakinya kepanasan, kesakitan, dan traumanya.
Yang ketiga juga ya, bahwa.
Restitusi itu kami mengajukan ya lebih dari itu.
Dan yang kami tegaskan bahwa restitusi itu tidak bisa menggantikan.
Karena itu ganti rugi.
Jadi tidak bisa meringankan.
Nah, terus yang menjadi lebih parah lagi.
Adalah kami melihat suatu tikungan dan yang menelikung proses hukum itu sendiri.
Adalah ketika hakim memulai sidang, kemudian pengacara mengajukan.
Ada dana bantuan sebesar 200 juta kepada pihak korban.
Dan di situ ketika kami sebagai pendamping, kemudian hakim meminta.
Supaya keluarga korban tidak terpengaruh.
Itu tidak seharusnya dilakukan oleh majelis hakim.
Ya, karena korban sudah mempercayakan sepenuhnya pada kami sebagai pendamping dan kuasa hukum.
Itu menunjukkan relasi kuasa betapa segala sesuatu kemudian bisa diganti dengan.
Materi uang ya.
Dan mengesampingkan hukuman sebagai bagian dari cermin keadilan.
Yang seharusnya dia lebih dari 12 tahun mengingat.
Berlapis pelanggaran.
Berlapis yang harusnya dijatuhkan begitu ya.
Jadi dari PKDRT, TPKS, kemudian.
Pidana pun juga berlapis karena.
Dan kemarin juga hakim menyebutkan rincian ya.
Luka-lukanya dari senti-sentinya dan.
Sampai hakim menyatakan.
Bisa berujung maut.
Dan itu kan sudah ada niatan untuk membuang di Kalideres.
Itu kan ada niat pembunuhan ya.
Ini ironisnya, hakim justru mengatakan.
Pada awalnya mengatakan bahwa.
Dana bantuan tidak.
Restitusi itu tidak akan.
Restitusi dan dana bantuan tidak akan mempengaruhi putusan.
Tapi dalam pembacaannya.
Itu ditambahkan bahwa itu.
Faktor yang meringankan.
Ini ibaratnya pengadilan.
Hal yang kontradiktif begitu ya.
Apa yang disampaikan majelis hakim.
Dinilai oleh Jala PRT.
Bagaimana kemudian respon dari korban Siti?

Terhadap putusan hakim yang dijatuhkan.
Kita tahu kita masih menunggu apakah jaksa.
Kemudian akan mengajukan banding?
Untuk Siti Khotimah.
Merasa sedih, nangis.
Apa tadi menyampaikan dalam rapat.
Dia akan mengajukan gugatan baru.
Tindak pidana yang kemarin tidak dimasukkan.
Dan kita akan memperjuangkan untuk itu.
Baik, terkait dengan banding atau tidaknya.
Nanti dari kasus yang sedang bergulir saat ini?
Dan tapi seharusnya ya.
Jaksa mewakili korban.
Bagaimana kalau hal itu?
Itu kan sudah brutalisme ya.
Hanya 4 tahun dan.
Sudah dengan anggapan sudah ada restitusi.
Ini kan tidak bisa.
Hukuman tetap hukuman.
Dengan melihat kondisi seperti ini.
Sebenarnya aturan hukum seperti apa sih yang dibutuhkan?
Agar tidak terjadi lagi.
Kondisi hukum yang dinilai mungkin.
Menguntungkan dari pihak pelaku.
Ya, pertama tentu saja kita mendesak.
Hadirnya negara dalam undang-undang.
Perlindungan Pekerja Rumah Tangga.
Sudah 19 tahun ya.
Dan Presiden Jokowi sendiri sudah menegaskan.
Dan Ibu Puan Maharani sudah juga.
Berserta pimpinan DPR dan lain.
Sudah memutuskan sebagai inisiatif DPR.
Yang kami sesalkan dalam masa
Persidangan Mei sampai.
Pertengahan Juli kemarin.
Itu tidak dibahas.
Kami mengejar, mendesak karena ini sudah.
Korban berjatuhan.
Dan juga kemarin orang.
Pemerintah meributkan soal.
TPPO yang terjadi pada
Bahwa TPPO tidak hanya terjadi pada
Buruh migran, tetapi juga pada
Pekerja lokal termasuk.
Sebagian besar adalah pekerja rumah tangga.
Salah satunya bagaimana.
Pekerja rumah tangga disandera.
Oleh para penyalur.
Dijanjikan bekerja kemudian tidak disalurkan.
Kalau PRT-nya akan keluar.
Dari penampungan harus membayar.
Belum juga membayar dokumen yang disita.
Jadi ini menyandera.
Undang-Undang RUU PRT.
Sama juga membiarkan.
Penyanderaan PRT dalam TPPO.
Perbudakan modern seperti juga yang dialami.
Siti Khotimah juga menyandera ya, menyandera.
Situasi yang rentan.
Bu Lita, kita tahu.
Kita tidak boleh membenarkan.
Aksi yang dilakukan para terdakwa dalam
Kasus ini, pengeroyokan terjadi di sana.
Kemudian juga hal hal yang merugikan.
Dari korban. Namun.
Yang menjadi alasan juga dari korban.
Melakukan aksinya dikarenakan.
Terjadi tindakan pencurian.
Yang berkali-kali dilakukan oleh korban.
Tidak membenarkan kedua hal tersebut.
Namun apa kemudian jalan tengah?
Yang memang seharusnya dilakukan.
Baik itu bagi ART atau.
PRT ataupun bagi.
Pengguna jasa ART atau PRT.
Jika kondisi seperti ini dialami.
Sehingga tidak perlu lagi terjadi.
Ada aksi kekerasan di sana. Singkat saja, Bu Lita.
Prinsipnya kita anti kekerasan.
Kalau terjadi satu pelanggaran.
Itu kan bisa dilaporkan di mediasi.
Dan kita harus juga melihat.
Kenapa dia mengambil makanan? Karena memang
Tidak diberi makan. Baik.
Undang-undang ini perlu hadir.
Untuk memastikan situasi hubungan kerja.
Yang saling menghormati.
Respect, ada pengakuan.
Ada jaminan hak dan kewajiban antara kedua belah pihak.
Ada pengawasan supaya.
Masyarakat juga alert, waspada.
Menjadi tidak peduli.
Ya, terhadap situasi-situasi.
Gunung es kekerasan terhadap
Pekerja rumah tangga. Dan pentingnya juga.
Bagaimana perekrutan penempatan.
Maksudnya bukan penempatan.
Atau perekrutan buta seperti sekarang ini.
Seringkali Pak RT tidak tahu.
Di mana akan dia bekerja dan situasi seperti apa.
Baik, harus ada aturan yang jelas ya.
Dan transparan tentunya.
Terkait dengan hal itu. Terima kasih. Baik.
Terima kasih banyak Bu Lita Anggraini.
Koordinator Jala PRT sudah bergabung.
Bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Sehat selalu, Bu. Terima kasih.